Iya, aku tahu ini masih pagi.
Kan kemarin kamu udah minta maaf.
Terus udah aku maafin.
Tapi kemarin kamu maafinnya.
Dalam keadaan kesel.
Kalau aku maafin lagi sekarang.
Masih sama aja.
Kamu masih kesel?
Masa udah lewat sehari masih kesel aja?
Kayaknya minimal harus 3 hari deh.
Baru keselnya hilang.
Waduh, sehari aja nggak bisa.
Kemarin itu aku batal.
Jadi mau ke pasar baru lagi?
Jadi mau aku antar.
Kak Ubed gak jualan?
Aku lagi jenuh jualan cilok.
Bantuin kamu jualan kerudung.
Mau ketemu di mana?
Ya udah, aku tunggu.
Saya udah ngopi di rumah.
Kang Mus marah.
Kok Kang Mus marah?
Ngasih salam kan mendoakan.
Bukan soal salamnya.
Dimarahin Kang Mus.
Saya nggak ngerti timing itu.
Kemarin hari Minggu ke mana?
Ngajak keluarga ke kebun binatang.
Ah, Kang Mus bisa aja.
Kemarin saya cuma berdua di rumah sama istri.
Anak pergi main, mertua lagi ke Rancaekek.
Saya ajak istri saya ke Punclut, mau makan nasi merah, ikan asin jambar roti, lalapan sama sambal dadakan yang bikin sehah.
Baru aja saya berangkat, anak saya telepon. Dia udah pulang main, nggak bisa masuk ke rumah.
Terpaksa saya sama istri saya balik lagi, pulang ke rumah.
Kemarin saya cuma berdua di rumah sama Kang Emus.
Si Neng pergi main. Emak lagi ke Rancaekek.
Kang Mus ngajakin saya pergi ke Punclut.
Makan nasi merah, ikan asin jambal roti, lalaban sama sambal dadak yang bikin sehah.
Baru aja saya berangkat, si Neng telepon. Udah pulang main, nggak bisa masuk ke rumah.
Terpaksa saya sama Kang Mus balik lagi. Pulang ke rumah.
Kalau Ceu Edo ke mana?
Jalan-jalan sama suami, belanja.
Ceu Edo dibeliin apa sama suami?
Nggak dibeliin apa-apa.
Saya yang beliin suami baju.
Kok bukan Ce Edo yang dibeliin baju?
Suami saya kan pengangguran, duit dari mana?
Sekarang waktunya kerja.

Jelas nggak? Jelas.
oh kammu benar
Ada apa?
Malam aku tinggalin kamu.
Boleh, malahan aku seneng. Tapi kalau nggak darurat, jangan telepon pas aku lagi dinas kayak sekarang.
Nggak boleh ya? Nanti selesai jam dinas, aku telepon kamu ya.
Ya udah. Jangan marah dong.
Masih pagi. Iya, aku tahu ini masih pagi. Ada apa?
Kan kemarin kamu udah minta maaf, terus udah aku maafin.
Tapi kemarin kamu maafinnya dalam keadaan kesel.
Kalau aku maafin lagi sekarang, masih sama aja.
Kamu masih kesel?
Masa udah lewat sehari masih kesel aja?
Kayaknya minimal harus 3 hari deh, baru keselnya hilang.
Waduh, sehari aja nggak bisa.
Kemarin itu aku batal jemput terus ngantar kamu ke Cihampelas bukan kemauan aku.
Yang gak terduga.
Maaf, sepertinya sekarang sudah bukan pagi lagi.
Sebenarnya belum benar-benar siang, tapi baru mau menjelang siang.
Atau lebih tepatnya bisa dikatakan sebagai pagi menjelang siang.
Selamat pagi menjelang siang.
Bagaimana dengan tugas kalian?
Belum ada, Bos.
Tahukah kamu bahwa kamu sudah begitu mengecewakan saya?
Mencederai kepercayaan saya.
Melukai perasaan saya.
Saya yang sudah sedemikian rupa menaruh harapan di pundak kamu.
Kamu tega sama saya yang duda anak dua?
Saya di tempat kamu biasa jualan.
Lagi di jalan.
Mau ke pasar baru.
Saya mau setor uang kerudung.
Saya mau ambil kerudung lagi.
Belum bisa sekarang.
Ini baru mau produksi.
Kalau gitu saya mau pesen.
Terus ini uangnya gimana?
Nanti aja sekalian ngambil kerudungnya lagi.
Semua kerudung yang di Padli habis.
Kalau nggak bisa 3 hari, saya minta waktu 2 hari deh.